Ya, perjalanan mudik bisa mengasyikkan. Pemudik yang menuju Purwokerto, Jawa Tengah bisa mencoba jalur yang asyik ini.
Rasa lelah setelah berjam-jam berkendara akan terbayar dengan pemandangan yang indah dan juga sejuk.
Liputan perjalanan sepanjang jalur Pemalang Purwokerto ini atas kerjasama Pemprov Jawa Tengah dengan CNN Indonesia. Untuk menuju ke jalur alternatif Pemalang Purwokerto tidaklah sulit.
Di kanan dan kiri banyak terdapat area istirahat yang sejuk.
Di jalur Pemalang Purbalingga ini terdapat 4 SPBU yang buka 24 jam.
Salah satunya SPBU Karangmoncol, Kecamatan Randu Dongkal.
Untuk kebutuhan BBM pemudik, pihak SPBU telah menyediakan 72 ton liter untuk persediaan 3 hari.
Pada hari-hari biasa, stok berkisar antara 24 ton liter.
Jalur dari Pemalang ke Randudongkal melewati 3 SPBU. Nah, di sini di SPBU yang ketiga dari Pemalang.
Kota, ya, dari Pemalang Kota. Untuk selanjutnya menuju Purwokerto.
Itu masih ada beberapa.
Banyak SPBU.
masih ada beberapa spbu
Apa namanya fasilitas umum yang disediakan dari SPBU Karangmoncol?
Umum di sini cukup lengkap.
Yaitu untuk dari produk pengisian ganti oli.
Pengisian angin, air.
Fasilitas toilet, musola.
Terus fasilitas istirahat.
Kalau untuk stok kebutuhan BBM sendiri perkiraan?
Sudah ada permintaan lonjakan, Pak?
Untuk permintaan semuanya lancar.
Untuk persiapan stok untuk menghadapi lonjakan kendaraan.
Itu sudah saya persiapkan untuk 3 hari ke depan. Misalnya.
Setelah meninggalkan Kecamatan Randudongkal,
Akan disuguhi pemandangan gugusan gunung.
Yang seakan-akan mengapit Gunung Slamet.
Bila sedang tidak tertutup awan,
Gunung Slamet akan terlihat jelas.
Pemudik bisa mematikan pendingin mobil.
Untuk menikmati segarnya udara pegunungan.
Jika ingin beristirahat,
Pemudik bisa singgah di area istirahat Candi Batu.
Di Desa Beluk, Kecamatan Beluk.
Di sini, pemudik akan disambut.
Kera-kera yang hidup di sekitar tempat ini.
Diam, kamu diam.
Kasih makan.
Monyet. Takut nggak?
Ini memang sengaja mampir ke sini atau gimana?
Sengaja mampir ke sini.
Sama siapa ke sini?
Para pemudik juga akan disambut para pedagang nanas.
Daerah ini memang penghasil buah nanas khas Pemalang.
Nanas ini berukuran relatif kecil.
Ini malah pedagang musiman lebih banyak.
Lebih banyak musiman.
Ya, lebih banyak musiman.
Kalau Ibu berarti pedagang tetap?
Kebanyakan mereka ambilnya apa, Bu?
Nanas atau apa itu?
Kalau memang itu ya nanas.
Soalnya wilayah Pemalang kan terkenalnya juga nanas.
Ya tidak menutup kemungkinan juga jajan-jajan kayak gini.
Sama rotan-rotan kayak gini kan buat kenang-kenangan habis jalan-jalan kan.
Empat buah nanas madu dihargai Rp10.000.
Cocok untuk oleh-oleh atau dinikmati sendiri.
Biasa setiap tahun sekali memang mampir ke sini ya? Iya.
kenapa beli nanas ini
Nasinya? Buat oleh-oleh aja khas Pemalang.
Khas Pemalang gitu ya.
Kebetulan lewat sini.
Perjalanan sepanjang 66 km dari pintu tol Pemalang hingga Purbalingga memang mengasyikkan.
Monumen Gatot Subroto ini menandai perbatasan Kabupaten Pemalang dan Kabupaten Purbalingga.
Roby Bernardi, Pemalang, Jawa Tengah.